Rumah Pemilu kembali, Saudara Wakil Ketua DPR yang juga Ketua Harian Partai Gerindra Sufmi Dasco
Menyebut revisi Undang-Undang Kementerian Negara tak membutuhkan waktu yang lama untuk dibahas dan dibawa ke paripurna.
Alasannya, perubahan yang dilakukan hanya pada satu pasal.
Meskipun demikian, Dasko tak bisa pastikan apakah di dalam perubahan tersebut.
Nomenklatur yang diubah akan menambah jumlah kursi menteri atau justru mengurangi jumlahnya.
Satu yang dipastikan Dasko, perubahan tersebut bertujuan untuk memberi keleluasaan pada presiden terpilih.
Untuk menyusun kabinet sesuai janji kampanye. Water management. Terima kasih, Pak Prabowo. Usulan itu hanya.
Apakah kemudian itu memperbesar atau memperkecil itu saya belum tahu.
Tapi yang pasti kita memberikan ruang kepada presiden terpilih untuk menyusun kabinet dan nomenklatur.
Sesuai dengan visi misi yang sudah disampaikan pada saat kampanye.